Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Proses evakuasi terhadap warga negara Indonesia di Wuhan telah dilakukan.
dua ratus empat puluh lima warga tersebut akan menjalani sejumlah prosedur
Di antaranya karantina di Natuna sebelum dinyatakan boleh kembali beraktivitas seperti semula.
Bagaimana kesiapan teknologi dan medis dalam negeri untuk menangkis perluasan virus?
Yang keberadaannya telah meresahkan dunia ini.
Kami bahas dengan narasumber yang telah hadir.
Di sebelah kiri saya ada Dr. Vensha Sitohang, Direktur Surveillance dan Karantina Kesehatan.
Dok Vensya, sebelahnya juga ada Prof. Amin Subandrio, Direktur Eijkman Institute for Molecular Biology.
Selamat malam, Prof Amin.
Mungkin kita ke Prof Amin terlebih dahulu.
Prof, tadi saya sempat menjelaskan soal endemi yang berkembang di negara-negara.
Dengan virus-virus tertentu begitu, ada SARS, ada Zika juga tadi.
Beberapa virus yang sebetulnya sempat menghebohkan dunia.
Kalau dilihat dari fase hidup virus ini sendiri.
Kira kira kapan sih Prof virus ini kemudian bisa fase turun begitu?
Jadi setiap epidemi atau pandemi sekalipun itu selalu ada semacam siklusnya.
Jadi ada fase di mana dia fase inisiasi kemudian naik dengan cepat.
Kemudian sampai.
Sampai puncaknya dia akan turun.
Itu kalau perjalanan normal.
Jadi kalau ada intervensi yang luar biasa.
Kita bisa perpendek masa jadi siklusnya. Jadi puncaknya.
Puncak juga bisa diperpendek.
Dengan upaya sehingga jumlah kasusnya juga tidak setinggi yang kalau.
Kalau melihat dari siklus virus yang berkembang di penyakit SARS dan juga MERS.
apakah kemudian dua ribu sembilan belas sembilan belas
Ncov ini memiliki siklus yang sama dengan virus corona tersebut?
Jadi walaupun sama-sama virus corona.
Tapi dari belajar dari SARS dan MERS juga tidak sama persis.
Itu disebabkan kenapa?
Polanya tidak selalu sama.
Jadi itu juga sangat dipengaruhi oleh virulensi virusnya.
Kemudian hostnya, susceptibility dari hostnya.
Dan akhirnya apakah.
Akan terbentuk yang namanya kekebalan kelompok atau herd immunity.
Nah, biasanya kurva itu akan sampai kepada penurunan itu.
Kalau sudah terbentuk kekebalan komunitas yang cukup baik.
Jadi masyarakatnya sudah menjadi lebih kebal.
Juga tindakan tindakan pencegahannya sudah lebih baik.
Artinya kita sudah mengetahui.
Jadi orang yang sakit pun akan cepat teratasi.
Sehingga masa di mana penderita itu menjadi sumber penularan itu juga diperpendek.
Dengan berkembangnya tadi ya kekebalan terhadap virus tersebut.
Dikabarkan katanya thermal scanner saja sudah tidak mendeteksi.
Sudah tidak bisa mendeteksi keberadaan virus ini begitu.
Ada yang kemudian sebetulnya sehat-sehat saja.
Tapi ternyata setelah dicek ini terinfeksi atau terdeteksi corona.
Sebetulnya kalau di dalam negeri sendiri untuk mencegah atau langkah preventif.
Untuk mencegah hal-hal itu bisa terjadi bagaimana, Dok?
Ya, jadi memang masih banyak perkembangan yang ditelusuri ya.
Tapi paling tidak kita bisa melihat dari.
Semua kasus yang ada.
Baik itu di Wuhan sendiri ataupun yang sudah di beberapa negara yang infected itu.
Demam. Oleh karena itu.
Salah satu alat yang bisa mencoba untuk mendeteksi lebih awal daripada suhu ini.
Itu yang kita kenal sebagai pemindai suhu atau thermal scanner ini.
Oleh karena itu kita berharap ketika masa inkubasi sudah ada.
orang itu terdeteksi
Deteksi orang ini bisa lebih awal untuk kita treatment berikutnya.
Oke, dan kemudian untuk sebanyak lebih dari 200 warga negara Indonesia.
Yang kemudian akan dibawa dari kota Wuhan kembali ke Indonesia.
Menjalani proses karantina begitu.
Apa yang kemudian prosedural yang akan diterapkan kepada mereka?
Ya, seperti yang sudah disampaikan.
Baik itu tadi siang dengan Bu Menlu, Bu Pak Menkes, dan Pak Panglima.
Kita yang dari warga negara Indonesia yang dari Tiongkok dan khususnya yang di dalamnya ada dari Wuhan, itu orang sehat.
Oke, jadi mereka 245 itu sehat sebelumnya di kota Wuhan.
Sudah dilakukan pemeriksaan terhadap mereka.
Dan mendapatkan untuk bisa keluar daripada Tiongkok.
Itu sudah kita kantongi.
Artinya sudah salah satu kriteria untuk bisa laik terbang tentunya.
Tentunya untuk penyiapan para WNI ini untuk bisa sampai ke Indonesia.
Berbagai tahap sudah dilakukan.
dan tentunya sudah harus ada perubahan yang bisa dilakukan untuk mereka ini
Baik itu dari Wuhan sampai di
Terbang sampai naik ke pesawat.
Kemudian di dalam pesawatnya tentu juga ada perlakuan.
Kemudian sampai nanti masuk di Bandara Batam.
Itu juga ada perlakuan.
Yang artinya nanti akan diperlakukan di landingnya adalah di isolated area.
Kemudian ketika landing petugas karantina akan naik ke atas.
Untuk memastikan semua juga tidak ada yang menunjukkan gejala.
Memastikan mereka sehat.
Tapi ketika ada, nanti ada perlakuan lagi yang sehat akan diarahkan ke tindak lanjut.
Yang ini akan dilakukan ke rumah sakit yang dirujuk.
Prof Amin, ini 14 hari masa karantina yang diatur atau yang disarankan.
Begitu untuk para warga negara Indonesia.
Apakah itu cukup?
Tentu penentuan 14 hari itu berdasarkan kajian yang
Tentu tidak berarti bahwa 14 kali 24 jam.
Tank gitu terus nggak ada gitu ya.
Tentu itu sudah diperhitungkan ada namanya safety marginnya.
Jadi biasanya itu sudah disiapkan beberapa hari yang aman ya.
Jadi sebetulnya masa inkubasinya itu 1 sampai nggak sampai 14 mestinya.
Jadi kita sudah sepakati bahwa.
Setelah 14 hari kita sudah bisa menganggap tidak ada infeksi.
Kalau selama 14 hari tidak menunjukkan gejala apa pun.
Tapi apakah kemudian sebetulnya semudah itu virus ini menyebar atau menular?
Dari satu orang ke satu manusia ke manusia lainnya.
Ya, jadi yang mesti dipahami selama dia dalam masa inkubasi.
Walaupun dia tidak menunjukkan gejala.
Dia tetap berpotensi untuk menularkan.
Jadi virus corona yang ini yang 2019 ini.
Sudah diketahui bisa masuk ke dalam sel manusia berarti kan.
Kalau dia bisa menimbulkan penyakit kan.
Berarti dia sudah bisa masuk kemudian bisa berkembang biak.
Sehingga dari situ kita bisa memahami bahwa virusnya itu sudah.
Sudah residing, jadi menetap di dalam selnya manusia.
Mungkin jumlahnya masih tidak terlalu banyak.
Karena si virus itu berkembang biaknya dalam sel.
Jadi ya kalau satu masuk.
Dia begitu masuk dalam sel dia akan berkembang biak.
Pasti jumlahnya akan berlipat lipat kali.
Nah, itu yang berpotensi kalau misalnya sel itu lepas.
Misalnya pasien itu batuk, bersin dan sebagainya.
Itu kan cairan yang keluar plus sel sel yang lepas.
Nah, itu yang kemudian virusnya bisa terbawa.
Oke, apakah semudah seperti penularan penyakit?
Influenza misalnya, dok?
Sebetulnya influenza lebih menular.
Oke, oh bahkan influenza lebih menular daripada virus corona ini.
Artinya potensi penularannya lebih besar influenza.
Artinya lebih kecil gitu ya potensi penularannya ini.
Jadi dibanding influenza.
Jadi kalau ini juga sebenarnya perlu kita ingatkan kepada teman-teman.
Bahwa ancaman kita tidak hanya virus coronavirus.
walaupun beberapa orang yang terlalu banyak penularan penyakit
Jenis virus corona itu menyebabkan gejala seperti influenza.
Oleh karena itu kan gejalanya adalah influenza like illness.
Oke, Dr. Vensya, ini WHO kemudian memberikan status keadaan darurat.
Untuk penyebaran virus corona sampai saat ini.
Sebetulnya keadaan darurat yang direkomendasikan oleh WHO itu.
Seberapa urgensinya, seberapa parah, dok?
Ya, kita bisa menerjemahkannya itu adalah kita lebih fokus.
Lebih fokus untuk menanganinya.
Sebenarnya setiap negara itu sudah diminta untuk.
Dan memang harus siap ya.
Pada kondisi rutin pun dia harus siap dan siaga.
Tapi dalam kondisi ini kita lebih meningkatkan kesiapsiagaan dan kewaspadaan kita terhadap virus ini.
Kalau kesiapsiagaannya sendiri sampai saat ini apakah sudah
Mungkin Prof Amin ini bisa menjawab apakah sudah ada kemudian teknologi yang mumpuni.
Kemudian untuk kemudian mengkarantina, mengisolasi warga negara Indonesia yang.
kemudian untuk kemudian mengkarantina mengisolasi warga negara indonesia yang tidak bisa mengisi virus ini

Kemampuan untuk mendeteksi.
Kemampuan untuk respon kalau ada.
Nah, itu semuanya sudah dimiliki oleh Indonesia.
Kita sudah upaya pencegahan kita sudah luar biasa.
Bahkan sebelum kejadian ini pun.
Pemerintah Indonesia sudah Kementerian Kesehatan melalui Kementerian Kesehatan sudah menetapkan ada 100 rumah sakit misalnya.
Itu adalah satu bentuk kesiapsiagaan.
itu adalah satu bentuk kesiapsiagaan
Apa pun yang terjadi, 100 rumah sakit itu yang tersebar di berbagai daerah itu sudah siap.
Oke, artinya 100 rumah sakit yang ada di berbagai daerah itu memiliki teknologi yang mumpuni untuk kemudian melakukan karantina, sarana prasarana.
Apa saja yang kemudian dikategorikan apa saja yang diperlukan sehingga rumah sakit tersebut bisa dikategorikan sebagai rumah sakit yang bisa nih menampung para pasien yang kemungkinan terdeteksi virus corona.

Untuk bisa treatment daripada karakteristik daripada apa yang harus dihadapi. Dalam hal ini adalah virus.

Adalah ada ruang isolasi yang tersedia, ada SDM yang memang qualified dan sebagainya.
Dan kalau misalnya untuk rumah sakit itu sendiri, kemudian secara medikasi atau obat-obatan bagaimana, dok?
Untuk novel coronavirus ini kita tahu belum ada pengobatnya, tidak ada vaksinnya, tapi itu simptomatik, artinya gejala yang ada yang di treat, yang diobati gitu ya.
Prof Amin, mungkin Anda bisa memberikan gambaran kepada kami dari kalangan akademisi ataupun dokter, kalangan dokter dunia atau WHO sendiri.
Sampai saat ini perkembangan untuk mencari medikasi atau pengobatan untuk menangkal virus ini sudah sejauh mana, Prof?
dengan setiap kali ada ancaman
Ya, dengan setiap kali ada ancaman.
Pandemi. Walaupun itu belum sampai diumumkan, kan kita tahu WHO baru mengumumkan beberapa hari yang lalu ya.
Tapi begitu ada ancaman pandemi, setiap negara pasti ingin membuat obat dan ingin membuat vaksin karena memang.
Jadi itu sudah umum ya, lumrah ya. Setiap negara pasti akan mengembangkan hal itu.
Kewajiban siap negara untuk melindungi warganya kan, termasuk Indonesia.
Oke, kalau Indonesia sendiri?
Ya, kita sebagai lembaga penelitian memang sudah mulai bergerak ke sana, walaupun saat ini baru sampai saat mengidentifikasi pemain-pemainnya.
Siapa saja yang bisa kita undang untuk bekerja sama dalam membuat vaksin.
Kalau obat mungkin butuh waktu terlalu lama, tetapi yang bisa kita lakukan adalah mengidentifikasi obat obat apa saja yang sudah ada.
Yang nanti bisa dipakai untuk coronavirus ini.
Tapi sekali lagi belum ada obat yang spesifik untuk coronavirus 2019.
Tapi sudah tersedia obat-obat yang kira-kira bisa diberikan begitu ya?
Kita kan ada seperti di China juga begitu, mereka dengan coba aja.
Karena belum ada penelitian khusus mengenai obat anti corona.
Jadi obat yang ada, obat antivirus yang ada dicoba saja.
Jadi sedang dilakukan trial and error gitu?
Ya, sebenarnya tidak sepenuhnya trial and error karena semua obat yang dicoba kan sudah diuji keamanannya segala macam.
Jadi dosisnya segala macam, hanya saja apakah dia bisa membunuh coronavirus ini.
Itu ya sambil berjalan ya tentu diamati dengan ketat ya.
Oke, kalau ada orang yang kemudian terindikasi virus corona.
Berarti langkah selanjutnya yang akan dilakukan oleh pemerintah Indonesia seperti apa begitu di dalam negeri untuk kemudian melakukan pemberian treatment kepada orang ini?
Kita jawab nanti usai jeda. CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal bagaimana kemudian nanti menangkal atau memastikan WNI Indonesia yang datang dari kota Wuhan, Tiongkok ini bisa kemudian diberikan perawatan atau treatment yang terbaik dari kita.
Dok, kalau nanti pada saat si warga negara Indonesia ini telah tiba di Indonesia, proses observasi yang dilakukan itu nanti seperti apa, dok?
Ya, jadi observasi yang dilakukan harus mulai dari mereka landing.
Setelah mereka landing, nanti petugas karantina kesehatan yang ada di bandara itu akan memastikan, akan naik ke pesawat, memastikan semua warga negara kita dalam keadaan sehat. Dan itu memang doa kita.
Dan nanti kalau ada yang menunjukkan gejala dengan suhu dan sebagainya, itu akan di treatment sebagai akan dirujuk ke rumah sakit yang sudah disediakan.
Dan yang lainnya yang sehat itu akan di.
Apakah ada semacam alat alat medis tertentu yang harus digunakan begitu? Seperti kalau saya tidak salah dengar ada kapsul kapsul juga yang disiapkan, apakah seperti itu?
Itu alat transportasi bagi yang akan dilakukan isolasi ke rumah sakit.
Ya, jadi untuk meminimalisir kontak dengan sekitar.
Oke, dok, tapi kalau secara terminologi sendiri begitu, kenapa kata-kata yang dipilih observasi?
Kenapa kemudian Kementerian Kesehatan tidak memilih kata karantina begitu untuk para warga negara yang dibawa ke Indonesia?
Jadi observasi untuk mengamati apakah kemudian ada simptom-simptom.
Atau gejala gejala.
WNI ini tertular virus corona.
Prof Amin, tadi saya sempat menyinggung apabila nanti kira-kira ada warga negara Indonesia.
Yang kemudian terjangkit atau terkena 2019 virus corona ini.
Kemudian apakah kita sudah memiliki sarana infrastruktur kesehatan yang memadai untuk mereka?
Ya, kalau jawaban lengkapnya barangkali itu jawabannya Kementerian Kesehatan.
Tapi saya hanya ingin menyampaikan kita sudah memiliki teknologi untuk mendeteksi.
Kan tadi entry point-nya adalah kalau pasien sudah terkonfirmasi.
Nah, kuncinya ada di situ.
Kapan kita bisa mengkonfirmasi bahwa seseorang ini terkena coronavirus.
Karena yang punya gejala seperti itu banyak, tapi tidak punya riwayat kontak.
Dan penyakit influenza lain juga gejalanya mirip.
Hampir tidak bisa dibedakan.
Jadi tidak mungkin semua orang dengan gejala batuk dan demam itu.
Kemudian masuk karantina atau masuk isolasi.
Jadi kita mesti punya tools, mesti punya metode yang bisa memastikan.
Nah, itu kita sudah siap.
Kalau secara awam mungkin Prof bagaimana bisa menjelaskan perbedaan.
Antara mereka yang terkena flu biasa dan juga dengan coronavirus ini?
Ya, seperti tadi saya sampaikan bahwa gejalanya bisa mirip sekali.
Mirip sekali, susah dibedakan.
Apakah ada hal yang bisa dilihat secara kasat mata kemudian bisa membedakan?
Jadi kriteria diagnosis atau definisi kasus yang sudah disepakati sejauh ini adalah.
Nah, itu sama.
Untuk influenza juga seperti itu, influenza yang berat.
Tapi harus ditambah ada riwayat kontak.
Nah, riwayat kontak itu bisa dia datang dari daerah yang tertular.
Dia bisa kontak dengan hewan di daerah tertular.
Dia bisa juga mungkin orang petugas kesehatan yang kontak dengan pasien.
Nah, itu harus terpenuhi.
Kalau cuma demam saja, tapi tidak ada kontak, tidak ada riwayat kontak sama sekali, ya tidak perlu dicurigai.
Jadi berdasarkan riwayat kontak warga negara Indonesia yang saat ini akan dibawa ke sini.
Sudah memenuhi kriteria untuk dilakukan treatment-treatment tertentu untuk kemudian.
Mendiagnosa ini terkena atau tidak begitu ya.
Nah, kita harus lihat.
Yang ini kan jadi dibalik.
Kontaknya ada, tapi gejala tidak ada.
Jadi itu yang menjadi dasar salah satu bahwa dalam keadaan sehat.
Tetapi karena dia ada kontak, maka prosedurnya adalah dia harus diobservasi tadi.
Selama masa inkubasi, yaitu 14 hari.
Itu yang kita lakukan.
Baik, jadi observasi tadi ya sebetulnya karena mereka ini.
Kembali lagi harus kita ingatkan bahwa mereka ini adalah sebetulnya orang-orang yang sehat kembali ke Indonesia.
Maka harus disambut dengan tangan terbuka pastinya ya.
Dan kita juga mendukung agar mereka ini bisa dipulangkan dengan selamat dan juga bisa didiagnosa dan kemudian sehat semuanya.
Masa observasi juga mereka.
Dok Fensha, tadi saya sempat menanyakan ke Prof Amin.
Kemudian bagaimana kerjasama yang dilakukan mungkin ya antara Kemenkes dan juga pemerintah Tiongkok sendiri?
Untuk kemudian bisa menangani pasien.
bisa menangani pasien pasien atau warga negara indonesia yang dibawa pulang ini
Ya, tentu warga negara yang ada di Indonesia, warga negara Indonesia yang ada di Tiongkok sana.
Khususnya di Wuhan juga patuh sepenuhnya, obey sepenuhnya dengan aturan yang ada di negara tersebut.
Di mana sebenarnya mereka tidak ngikutin semua aturan-aturan yang ada.
Termasuk tidak bisa keluar pada waktu containment kemarin Wuhan itu.
Dan itu sangat menolong buat saudara-saudara kita yang ada di sana tentunya.
Mereka dari kemungkinan untuk terinfeksinya atau tercemarnya dengan kontak dengan banyak orang.
Kalau untuk penanggulangannya sendiri dok, karena dikabarkan juga ada beberapa warga yang teridentifikasi coronavirus.
Namun ternyata akhirnya dikonfirmasi bisa kembali sembuh atau sehat.
Ya, dengan kewaspadaan sebenarnya ini juga bisa kita lihat.
Karena perlu diajak untuk waspada.
Akhirnya semua orang yang merasa tidak nyaman, tidak enak di badan, semua memeriksakan diri.
Ini juga perlu dipisahkan dengan tadi dengan kriteria.
Tapi dengan mereka memeriksakan diri, yang akhirnya mereka bisa mendapatkan pengobatan yang lebih awal.
Yang harapannya segera isolasi, segera tertangani, itu kan mengurangi kontak dengan yang lain.
Jadi kemarin itu memang orang mengatakan.
Banyak sekali kasusnya, sepertinya ini severe sekali, parah sekali.
Padahal mungkin karena itu ada bentuk kewaspadaan sehingga orang datang untuk memeriksakan diri.
Itu juga kita beri peluang untuk itu. Gitu.
Atau Prof Amin ini memang sembuh karena memang kekebalan tubuh yang semakin menguat.
Atau memang karena biasa kita kadang-kadang flu suka nggak ke dokter, lama-lama sembuh sendiri begitu, Prof Amin?
Ya, ini yang mesti kita pahami juga.
Tidak semua orang yang tertular virus corona sakit.
Tidak semua yang sakit berat.
Jadi hanya sebagian kecil kemudian yang menjadi sangat berat yang akhirnya meninggal.
Nah, itu yang mesti kita pahami.
Ada sebagian besar orang yang mungkin sempat kontak tapi tidak pernah sakit.
Karena kekebalannya bagus.
Nah, hanya saja tentu tetap ada masa.
Masa inkubasi, tapi dia sama sekali tidak timbul gejala, tidak ada demam.
Itu juga kalau dia sudah bisa mengatasi infeksinya, kecil kemungkinan dia menjadi sumber.
Tapi kalau dia hanya demam demam biasa, itu sebetulnya sudah ada gejala.
Nah, itu kalau kita lihat dibandingkan dengan flu biasa, mungkin dia merasa hanya flu biasa.
Tapi sebenarnya dia sedang dalam masa inkubasi kan.
Tapi dia belum cukup untuk gejala itu.
Belum cukup berat untuk membuat dia ke rumah sakit.
Maka dia masih bepergian keluar Wuhan, keluar negeri, ya sampai ke mana-mana.
Itu yang menyebabkan penyebarannya begitu cepat.
Artinya memang tidak semua yang terdeteksi virus corona nCoV ini kemudian bisa terkena misalnya penyakit komplikasi seperti pneumonia begitu.
Ya, tidak semuanya menjadi berat.
Sebagian besar memang dari awal sampai akhir.
Dirawat, tetap dirawat rumah sakit, tetapi kondisinya tidak parah.
Tapi yang sudah ada penyakit bawaan lain, nah itu yang harus dicermati karena.
Karena reaksi justru yang menimbulkan berat itu bukan virusnya sendiri, tapi reaksi tubuh kita terhadap infeksi tadi.
Karena dia akan tubuh kita akan menghasilkan berbagai macam komponen seperti sitokin segala macam.
Yang tujuannya sebenarnya untuk membunuh virus, tetapi kalau dia diproduksi banyak justru bisa merusak organ-organ yang lain.
Nah, itu yang sering kali menimbulkan keparahan di pasien.
Dr. Fensha mungkin bisa menjelaskan kemudian bagaimana pihak Kementerian Kesehatan sendiri dalam hal ini untuk kemudian melakukan observasi kepada pasien ini.
Apakah sudah disiapkan medikasi-medikasi yang tadi untuk mengkategorikan penyakit-penyakit yang disebabkan?

Ya, jadi selama di dalam observasi nanti itu petugas kesehatan juga standby di sana 24 jam bersama saudara-saudara kita yang dari WNI yang ada dari Tiongkok.
Tentunya bersama dengan para kru dan yang bertugas ke sana.
Dan dipantau terus kesehatan daripada WNI yang sedang diobservasi ini.
Dan mereka juga harus dibuat senyaman mungkin.
Artinya kegiatannya seperti biasa. Seperti biasa.
Dan makanannya tercukupi dan tentunya ini harus sesuai dengan menu dewasa yang memenuhi kalorinya begitu.
Agar memang tadi karena kebutuhan apa namanya stamina dan imunitas itu tetap terjaga.
Yang artinya tetap kita berharap itu tidak ada terjadi sesuatu dan mereka bisa menjalani selama 14 hari itu dengan baik sampai selesai.
Nanti akan ditetapkan kembali.
Berapa hari akan bisa kita menyatakan ini masa observasi bisa diselesaikan.
Baik, jadi imunitas menjadi kata kunci ya.
Sebetulnya kekebalan kita terhadap suatu penyakit yang kita jaga dengan pola makan yang teratur, olahraga, dan lain-lain.
Nanti kita usai jeda kita bahas juga bagaimana sebetulnya virus corona ini kemudian bisa menyebar hingga belasan ribu orang terdeteksi.
Kita kembali usai jeda berikut, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Ya, Anda kembali di CNN.
Indonesia Prime News, saya masih bersama Dr. Fensha dan juga Prof. Amin di sini.
Saya ke Prof Amin tadi, saya sempat over menanyakan.
Prof, ada beberapa kategori atau beberapa virus corona yang kita tahu, ada corona alpha, beta, omega, kemudian yang menyebabkan SARS dan juga MERS.
kemudian sekarang ada ncov dua ribu sembilan belas
Sebetulnya kalau kita melihat siklus kehidupan dari virus itu sendiri.
Artinya mungkin nanti virus corona yang saat ini berkembang atau virus-virus lain yang ada di dunia ini kemudian bermutasi lagi.
Dan juga menyebabkan penyakit penyakit atau kompleksitas kompleksitas lainnya yang mewabah begitu di dunia?
Ya, kalau kita lihat virus corona saja, dengan catatan bahwa di dunia ini tidak hanya virus corona yang ada, virus lain juga banyak.
Virus corona itu sudah diketahui ada lebih dari 200 jenis.
Tapi sebagian besar adanya di hewan.
Mereka menjadi reservoir.
Tidak sakit atau mungkin kalau sakit ya langsung mati gitu ya.
Tapi sebagian besar tetap berkeliaran karena mereka sekali lagi hanya sebagai reservoir.
Tidak sebagai penderita.
Nah, hanya enam sebelum ini, hanya enam yang diketahui bisa menyerang manusia.
Jadi jenis coronavirus yang baru ini belum pernah diketahui sebelumnya bahwa dia bisa menyerang manusia.
Baru belakangan ini saja sih.
Sekarang jadi 7 kan.
Nah, dari enam sebelumnya itu hanya dua yang ganas, yang MERS dan SARS.
Yang 4 itu hanya menimbulkan gejala flu.
Bahkan beberapa kasus 4 jenis yang ringan itu ada di tubuh manusia tetapi tidak sakit.
Tapi menularkah? Tapi tetap menular meskipun manusia tersebut.
Karena gejalanya sangat ringan sehingga terabaikan.
Di beberapa daerah kami menemukan itu.
Jadi bisa mengisolasi virus corona yang tadi yang 43 itu OC43 itu di manusia misalnya.
Tapi itu hanya gejalanya influenza saja.
Tadi menjawab pertanyaannya.
Mungkin atau tidak?
Nah, apakah atau bagaimana si virus itu kemudian bisa menjadi menyerang manusia.
Karena pada dasarnya virus di hewan itu tidak menyebabkan penyakit di manusia.
Sebaliknya juga itu, virus yang menyerang manusia tidak selalu bisa menyebabkan sakit di hewan.
Nah, kalau dia sudah bisa virus hewan bisa menyebabkan penyakit di manusia.
Itu yang kita sebut sebagai zoonosis kan.
Nah, itu bisa terjadi karena proses adaptasi si virus.
Jadi karena manusia berdekatan dengan hewan liar.
Semakin lama semakin dekat nih.
Nah, kalau itu terjadi bolak-balik, si virus dari hewan bisa masuk ke manusia.
Pada awalnya tidak menyebabkan apa-apa.
Terus kembali lagi.
Tapi kalau itu proses itu terjadi dalam waktu yang lama.
Panjang, maka lama-lama si virus bisa beradaptasi.
Karena dia kan ingin cari tempat yang nyaman.
Adaptasi atau evolusi?
Ya, evolusi itu untuk adaptasi.
Jadi dia menyesuaikan dengan lingkungan yang baru.
Tadinya dia nggak bisa hidup, dia kepengen hidup di situ kan.
Dia tidak punya niat untuk membuat orang sakit sebetulnya.
Dia hanya bertahan hidup saja.
Nah, dia mengadakan perubahan bisa mutasi, ya, evolusi.
Bisa mutasi ada bagian yang hilang atau bagian ditambahkan.
Akhirnya si virus bisa menjadi yang tadinya harinya virus binatang menjadi virus manusia.
Kalau dia sudah betul-betul menjadi virus manusia.
Maka potensi untuk ditularkan antar manusia.
Tapi kenapa kemudian virus corona nCoV 2019 ini?
Sampai membuat geger menjadi pandemi begitu hingga saat ini.
Prof, apa karena memang tidak ada antisipasi yang pernah dilakukan untuk hal ini?
Atau bagaimana penelitiannya, Prof?
Yang membuat geger kan karena penularannya begitu cepat.
Kalau kita lihat kurvanya kan tiba-tiba naik.
Dalam waktu 4 minggu ini saja.
Yang tadinya cuma berapa ratus sekarang udah jadi lebih dari 11.000 kan.
Itu sangat cepat.
Nah, itu disebabkan karena si virus itu tidak menyebabkan gejala yang sangat berat.
Sehingga orang yang terinfeksi tertular oleh virus itu.
Tidak selalu membutuhkan perawatan di rumah sakit.
Sehingga dia mungkin akan jalan-jalan keluar.
Bepergian, keluar rumah, keluar daerah, keluar negeri.
Nah, itu yang menyebabkan kita amati penyebarannya begitu cepat.
Ya, karena sudah keburu.
Yang sudah tertular itu sudah keburu pergi jauh.
Apalagi musim liburan kan.
Jadi pada pergi semuanya.
Apalagi musim Imlek begitu saat ini, saat virus ini menyebar.
Dan penduduk Tiongkok itu banyak. Ya.
Dok Vensya, mungkin selanjutnya ini.
Tadi seperti kita ketahui di segala pemberitaan.
Itu masyarakat sudah terlanjur panik dengan adanya virus yang menyebar di puluhan negara ini.
Indonesia meskipun sampai saat ini belum ada ya, dok, yang.
Terindikasi terkena virus corona ini?
Nah, sampai saat ini Dan berdoa tidak ada.
Ya, semoga tidak.
Tapi sampai saat ini bagaimana kemudian?
Saat ini ada 245 warga negara Indonesia yang dikembalikan ke Indonesia.
Akan dilakukan proses observasi dan kemungkinan karena berdasarkan kriteria.
Begitu ada riwayat kontak karena tinggal di kota Wuhan, Provinsi Hubei.
Dan jadi narasi yang berkembang ini masyarakat mungkin ada kepanikan yang timbul di tengah masyarakat.
Karena adanya warga yang kembali ke sini.
Sebetulnya bagaimana seharusnya masyarakat bisa menyikapi pengembalian warga ini?
Ya, harusnya kita menyikapinya dengan positif ya.
Karena Ibu Menlu sudah mengatakan bahwa yang WNI yang dipulangkan itu adalah orang sehat.
Dan mereka bisa keluar dari Wuhan itu tentunya sudah mendapatkan izin karena mereka sehat.
Dan Pak Menteri Kesehatan juga mengatakan mereka orang yang sehat.
Dan kita berharap mereka juga sampai.
Di Indonesia nanti adalah sehat.
Oleh karena itu ya observasi itu tadi sangat penting sekali.
Dan selama observasi yang 14 hari yang direncanakan di dalam waktu yang tertentu ini.
Tentu harus dipantau terus kesehatannya.
Dan itu tadi dibuatkan suasana yang memang benar-benar seperti rutinitas mereka.
Jadi tidak merasa itu sesuatu yang menekan atau apa namanya.
Suatu kondisi yang membuat mereka tidak nyaman.
Oleh karena itu tadi yang saya sampaikan, petugas kesehatan yang standby 24 jam itu.
Itu dari bagaimana mereka juga ikut membantu mengelola stres atau mengelola kondisi-kondisi yang ada.
Sehingga mereka itu tetap bisa stamina dan firm untuk kekuatan tubuhnya gitu.
Jadi ya memang dibuatkan suasana.
Diperhitungkan, tidak hanya warga negara yang kembali.
Juga para petugas-petugas yang kemudian melakukan penjemputan hingga proses observasi itu sendiri.
Tapi untuk kemudian warga yang kemudian sekarang sudah terlanjur was-was atau waspada untuk bepergian ke luar negeri.
Misalnya ke beberapa negara yang sepertinya sudah mulai banyak begitu kasusnya di Hongkong.
Misalnya ini apa yang Anda sarankan untuk warga yang melakukan traveling ini?
Ya, saya pikir sosialisasi kita juga cukup banyak untuk mengatakan bahwa imunitas itu datang dari diri sendiri.
Dan tentunya dengan upaya-upaya.
Baik itu tadi dengan perilaku bersih hidup sehat.
Menjauhi ataupun memberi perlindungan daripada orang sakit.
Atau tidak menghindari dengan kontak dengan hewan liar dan sebagainya.
Kemudian kalau bersin batuk itu pakai etika.
Atau kemudian menggunakan masker.
Dan kalau ada gejala segera untuk mendapatkan atau mendatangi ke fasilitas kesehatan.
Jika langkah-langkah itu benar-benar dilakukan.
Dan kekebalan tubuh kuat.
Meskipun berada di dekat orang yang memiliki, let's say, virus tersebut gitu.
Ada potensi kita tidak tertular.
Ya, biar kita potensi meminimalisir potensi untuk tertular.
Prof Amin mungkin ingin menambahkan?
Ya, jadi intinya adalah kita harus menjaga.
Kalau saya pakai istilahnya Kementerian Kesehatan.
Hidup bersih dan sehat.
Jadi kita mesti memahami gejala-gejala awalnya.
Kemudian kita mesti menjaga jangan sampai ada kontak.
Kebersihan tangan itu menjadi kunci.
Karena walaupun ini virus ini ditularkan melalui droplet.
Artinya droplet itu bisa aja ya.
Orang batuk kemudian mencelat cairannya.
Bisa kena mata dan sebagainya.
Tetapi yang paling penting itu adalah tangan kita nih.
Karena tangan kita bisa memegang segala macam.
Walaupun juga ada yang bilang virus itu hanya 15 menit ada di tangan kita.
Tapi dalam 15 menit ini kita bisa pegang macam-macam.
Itu termasuk mulut, mata, hidung, kita pegang makanan.
Kita memasukkan ke mulut. Nah, itu yang harus dijaga.
Jadi sering-sering cuci tangan itu menjadi salah satu kunci.
Ya, boleh kita waspada terhadap virus yang saat ini berkembang begitu.
Tapi sebetulnya ada langkah-langkah antisipasi yang bisa kita lakukan.
Begitu, tidak terbawa dengan suasana kepanikan mungkin yang terjadi di seluruh dunia.
Mungkin terakhir ini ke Dr. Fensha.
Sampai saat ini sudah sejauh mana kabar yang diterima dari warga pasukan yang menjemput gitu warga negara Indonesia dari Wuhan?
Sudah sampai di titik mana dan bagaimana proses proses di sana?
Ya, tentu kita di Indonesia hanya menunggu.

Dan teman-teman kami dan semua petugas yang sudah disiapkan di sana, termasuk dengan TNI tentunya.
Siap menunggu di tempat landing pesawat dan tentu seperti yang kami sampaikan tadi.
Semua tahapan itu sudah diskenariokan ataupun sudah direncanakan dengan baik bagaimana pengelolaan kesehatan daripada teman-teman. Intinya sudah
Teman kita di sana.
Sudah ada protokol yang jelas.
Begitu ya, untuk mengawal penjemputan tersebut.
Baik, Dr. Vensya terima kasih, Prof Amin terima kasih, sangat informatif sekali.
Ini pasti sangat berguna untuk saya dan juga para pemirsa di rumah.
Dan Saudara, Tentara Nasional Indonesia mengirimkan satuan tugas untuk membantu penanganan kebakaran hutan dan lahan di Australia.
Cnn Indonesia Prime News kembali dengan informasi selengkapnya usai jeda berikut ini.